Ya, pesawat tempur milik TNI Angkatan Udara jatuh di permukiman warga di Kampar, Riau pada Senin pagi.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Kadispen TNI Angkatan Udara,
Marsma TNI Fajar Adrianto. Selamat malam Pak Fajar, bisa mendengar suara kami?
Selamat malam, Fani. Suaranya jelas. Ya.
Pak Fajar, ini kabarnya dari kecelakaan pesawat tempur ini.
Pilot sempat melontarkan diri dengan kursi pelontar.
Lantas kondisi pilot saat ini seperti apa, Pak?
Ya, jadi itu memang sudah prosedur dari pilot pesawat tempur.
Kalau terjadi sesuatu, arahkan pesawat dulu, ya alhamdulillah bisa diarahkan sehingga tidak ada korban jiwa di bawah.
Dan pilotnya menggunakan kursi lontar keluar dari pesawat atau namanya eject.
Kondisinya sekarang sedang dirawat di rumah sakit.
Bukan berarti dia sakit, tapi itu adalah untuk pemeriksaan prosedurnya demikian.
Jadi setelah pilot ini dilempar.
Oleh kursi, jadi harus dicek dulu di ronsen bagaimana struktur tubuhnya, tulangnya.
Kemudian juga adakah impact tersebut mempunyai efek kepada organ organ yang di dalam tubuhnya.
Sampai saat ini dinyatakan kondisinya baik, namun tetap dia harus dirawat dulu.
Oke, nah lalu Pak Fajar terkait proses evakuasi bangkai pesawat saat ini sudah sampai mana, Pak?
Jadi begini, pesawat itu kan.
Pesawat tempur ya, jenis pesawat tempur, di mana di dalamnya itu banyak sekali.
Katrit-katrit atau alat-alat yang bisa memicu api.
Katrit itu bisa untuk menurunkan roda pesawat, untuk membuka kanopi.
Nah, itu masih kita amankan dulu.
Yang penting adalah sudah tidak ada kebakaran dan rumah-rumah sekitar warga itu aman.
Jadi kita mengasih police line dulu supaya ini untuk kepentingan pengamanan dulu.
Kemudian yang kedua, kita juga ada tim investigasi.
Untuk melihat sampai di mana kerusakan dan apa penyebab kerusakan itu.
Jadi pesawat sementara masih di situ dulu.
Nanti kalau tugas-tugas ini sudah selesai, baru akan kita angkut.
Yang penting adalah bahwa kebakaran sudah berhasil dipadamkan dan tidak berefek ke masyarakat yang ada di sekitarnya.
Nah, berbicara mengenai masyarakat, ini Pak Fajar, kan pesawat tempur ini jatuh di pemukiman warga begitu ya.
Bagaimana kondisi warga yang terdampak dan proses ganti rugi?
Ke penduduk yang rumahnya hancur begitu seperti apa, Pak?
Jelas akan kita ganti semua.
Dan Kaso berjanji akan mengganti semua kerugian yang diterima dua rumah yang terkena.
Jadi satu rumah yang kena, kemudian berefek juga ke rumah yang lain.
Jadi hanya dua rumah tadi yang terkena.
Namun demikian kita juga akan menghitung masih ada tempat lain tidak yang terkena.
Misalkan percikan atau.
Apa pecahan, nah itu juga akan kita hitung.
Yang jelas TNI AU akan mengganti semua kerugian yang ditimpa oleh masyarakat.
Oke, apakah ada korban, Pak, dari masyarakat?
Tidak ada, tidak ada. Alhamdulillah tidak ada.
Mungkin pilot juga bisa mengarahkan pesawatnya ke daerah yang mungkin kosong saat itu.
Memang rumahnya padat penduduk, tapi alhamdulillah yang rumah terkena jatuh pesawat tersebut sedang dalam keadaan kosong.
Tidak ada penduduk, jadi tidak ada sama sekali korban jiwa.
Oke, baik. Berarti sejauh ini kerugiannya berupa kerugian material begitu ya, Pak?
Betul, hanya material saja.
Lalu Pak Fajar, apakah sejauh ini ada rencana untuk membeli pesawat pengganti, Pak, sebagai ganti pesawat yang jatuh ini?
Oh, tidak semata-mata ke sana ya, Mbak.
Jadi gini Fani, ini pesawat ini kan sudah beroperasi sejak tahun 92.
Ini termasuk salah satu pesawat tempur yang cukup andal.
Karena pesawat tempur ringan bisa digunakan untuk.
Mengebom, serangan ke darat, dengan juga serangan udara ke udara secara terbatas.
Dan ini sudah digunakan oleh TNI Angkatan Udara sejak tahun 95 untuk berbagai macam operasi.
Masih digunakan terus.
Nah, untuk pengganti ini masih sedang dikaji dalam renstra berikutnya.
Dan tindakan kita yang saat ini dilakukan adalah menyetop dulu penerbangan yang sejenis.
Pesawat yang sejenis.
Ini kan jenis pesawat tempur Hawk 209 buatan Inggris.
TNI AU mengoperasikan di dua tempat.
Satunya di Pekanbaru yang tempat kejadian.
Dan satunya lagi di Pontianak.
Nah, untuk sementara sebelum hasil investigasi ini selesai.
Kita menyetop dulu penerbangan untuk Hawk 200 ini.
Nah, terima kasih ya Pak Parsma TNI Fajar Adrianto sudah bergabung bersama kami.
Kami harapkan agar proses evakuasi pesawat berjalan lancar.
Pilot juga bisa kembali sehat seperti sedia kala dan masyarakat.
Dan proses ganti ruginya juga dilancarkan begitu. Terima kasih.
ya terima kasih
Terima kasih.
ya terima kasih